Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo menyatakan siap diperiksa Bawaslu terkait dengan deklarasi terhadap pasangan Jokowi Ma'ruf Amin yang dibuatnya dengan mengajak 27 kepala daerah di Solo pada 26 Januari lalu.
Video yang memperlihatkan Ganjar Pranowo bersama Wali Kota Solo Hadi Rudyatmo dan 26 kepala daerah di Jawa Tengah membuat deklarasi mendukung pasangan Jokowi Ma'ruf Amin di Solo tersebut beredar di media sosial.
Hal ini pun spontan menuai polemik pro dan kontra dengan mengadu ke Bawaslu yang mempertanyakan independensi para kepala daerah yang ikut deklarasi.
Dalam acara tersebut diketahui Ganjar bertindak sebagai inisiator yang mengajak beberapa kepala daerah, khususnya yang diusung PDIP, membuat deklarasi dukungan terhadap Jokowi Ma'ruf.
Pemeriksaan Ganjar oleh Bawaslu direncanakan dilakukan pada Senin 18 Februari nanti.
Sebelumnya, pada Senin lalu, Wakil Wali Kota Semarang, Hevearita Gunaryanti.
Yanti, salah satu yang ikut deklarasi dukungan, telah dipanggil Bawaslu Provinsi Jawa Tengah untuk dimintai klarifikasi.
Kenapa? Kepala daerah dipanggil satu persatu.
Panggil wae, malah kemarin tak telepon kok saya nggak dipanggil-panggil gitu.
Minggu depan katanya, Pak.
Saya malah maunya kemarin ya.
Artinya prosedur yang sudah dilalui Pak Ganjar sudah benar ya?
Kalau ada yang salah ditunjukkan.
Aku pengen diperiksa wingi.